Lantas kini kita bertanya, apa urgensinya pemerintah mulai mengikis subsidi gas 3 kg pada tahun depan?
Ke mana arah efisiensi subsidi pemerintah kali ini?
Manuver pangkas subsidi gas melon, saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat bersama dari data. Kita mulai dari timeline.
Ini menarik sekali untuk kita bisa lihat lini masa konversi LPG 3 kg.
Bila kita tarik ke belakang lagi, ini adalah konversi tahun 2006.
Mungkin Anda ingat ketika itu ada pemerintahan SBY dan juga Yusuf Kala.
Ketika masyarakat memang diharuskan untuk berpindah ataupun juga bergeser dari penggunaan minyak tanah ke gas ketika itu.
Jadi itu adalah sebuah titik yang krusial ketika akhirnya masyarakat tidak punya pilihan karena harus menggunakan gas.
Dan tidak hanya itu, kita lihat juga bahwa ternyata ada subsidi di sana.
Subsidi gas 3 kg.
Jadi ada subsidi gas 3 kg tersebut menjadi menarik ketika pemerintah seolah-olah mengatakan kepada masyarakat.
Ayo pindah, kita jangan menggunakan minyak tanah lagi, kita menggunakan gas, kita subsidi loh.
Pemerintah akan subsidi loh dengan penggunaan gas Anda.
Dan sejak tahun 2007 ada konversi di DKI Jakarta, utamanya pasti di ibu kota, kemudian Tangerang dan Depok.
Kemudian tidak hanya itu, sepanjang tahun 2007 hingga 2008 ada 8 provinsi yang juga akan dilakukan konversi ketika itu.
Semakin luas lagi dari tahun 2009 hingga tahun 2013 ke 20 provinsi baru yang juga memang diberikan subsidi oleh pemerintah.
Tahun 2016 sesungguhnya ada rencana perluasan daerah konversi.
Tapi ternyata pada tahun 2017 ada yang baru.
Karena pada tahun 2017 pemerintah justru merasa sudah ada kebocoran.
Hingga 15% yang dirasakan oleh pemerintah.
Jadi menarik, 10 sampai 15% menurut pemerintah peruntukan sasaran subsidi gas adalah tidak tepat sasaran.
Jadi kita lihat bagaimana 10 sampai 15% ini disebutkan oleh pemerintah kebocoran.
Jadi sederhananya seperti ini. Subsidi gas 3 kg itu diperuntukkan untuk masyarakat membutuhkan, masyarakat miskin, kemudian juga mungkin UMKM yang membutuhkan.
Tapi ternyata menurut versi pemerintah 10 sampai 15%.
Justru masyarakat biasa bisa membeli dengan harga sangat murah.
Dan tidak hanya itu, subsidi yang dilakukan oleh pemerintah untuk setiap 3 kg, setiap tabung gas melon ataupun gas 3 kg tersebut adalah Rp4.300.
Per tabung yang disubsidi pemerintah.
Itulah kemudian yang membengkak menjadi sekitar 28 triliun rupiah sepanjang tahun 2000.
Dan tidak hanya itu, kalau kita berkaca pada anggaran negara APBN misalnya, kita tahu bahwa APBN kita defisitnya semakin melebar.
Menjadi salah satu opsi yang dipilih pemerintah untuk memangkas lagi.
Karena likuiditas nggak ada gitu.
Likuiditasnya sangat terbatas.
Sehingga pemerintah memutuskan untuk memangkas subsidi gas kali ini.
Kita lihat ini adalah tren realisasi konsumsi LPG 3 kg.
Kita lihat sejak dikeluarkan, kita lihat tahun 2007 21,47 ribu metrik ton ataupun 21 ribu metrik ton yang dikonsumsi oleh masyarakat.
Dan tidak hanya itu, trennya Anda bisa lihat terus saja mengalami kenaikan.
Yang paling drastis adalah tadi tahun 2008 ke tahun 2009.
Dari 574 ribu naik menjadi 1,7 juta untuk konsumsi gas 3 kg.
Ya jelas saja naik karena kita kan populasinya pasti setiap tahun akan semakin banyak.
Kemudian kebutuhannya, kemudian dari segi bisnis, misalnya kita bicara UMKM, pasti akan semakin banyak lagi mereka yang membuka peluang-peluang bisnis baru.
Sehingga mereka membutuhkan, paling sederhananya begini deh.
kalau misalnya saya boleh
Saya boleh cerita misalnya ketika kita melihat banyak sekali di beberapa toko ataupun juga gerobak dorong di pinggir jalan yang menjual misalnya pisang goreng atau kemudian penjual gorengan.
Biasanya kita akan melihat mereka menggunakan gas melon kan, menggunakan gas melon atau gas 3 kg gitu.
Yang menjadi pertanyaan saya kemudian, apakah mendata mereka akan semudah yang direncanakan oleh pemerintah?
Karena seharusnya menurut saya gitu, karena mereka adalah orang-orang yang sangat membutuhkan subsidi.
Tapi pendataan akan menjadi salah satu kata kunci pemerintah.
Karena ketika pemerintah memang memilih opsi memangkas anggaran, yang dipangkas adalah anggaran gas yang sangat dibutuhkan oleh masyarakat kecil.
Saya rasa pemerintah harus sangat hati-hati untuk mendata hal tersebut.
Lalu kita lihat penghematan subsidi LPG 3 kg.
Ini adalah penghematan yang coba dilakukan oleh pemerintah.
Kita lihat subsidi LPG total itu adalah 176,2 triliun rupiah.
Jadi memang besar.
Kalau boleh jujur memang ini membebani APBN.
Tapi kalau misalnya.
Ini tepat sasaran ya nggak apa-apa juga.
Apalagi tadi ada rencana pemerintah akan membuat sebuah kartu khusus.
Jadi ini semacam kartu Indonesia Sehat, kartu Indonesia Pintar gitu.
Jadi semacam cashless lah.
Jadi tidak, jadi memang baik sih idenya kita apresiasi.
Bahwa nanti tidak akan ada yang bisa memanfaatkan kartu tersebut apabila memang bukan orangnya.
Jadi hanya orang-orang yang memiliki kartu ini saja yang bisa menukarkan kartu tersebut.
Sehingga mereka bisa membeli gas yang disubsidi oleh pemerintah.
Kalau selama ini mungkin sporadis ya.
Pemerintah tuh menjualnya tuh ya udah gitu.
Tiba-tiba dijual saja.
Karena kita lihat pemerintah tuh sangat berat sekali.
Kita lihat pada yang diarsir merah adalah subsidi LPG.
Dan penghematan pemerintah adalah diarsir warna biru.
Kita lihat penghematan yang bisa dilakukan pemerintah itu pada tahun 2015 saja.
Misalnya itu mencapai 45,77 triliun rupiah.
Sementara kita lihat untuk subsidi LPG-nya itu mencapai 27,05 triliun rupiah.
Inilah yang coba ditekan oleh pemerintah.
Ditekan oleh pemerintah.
ditekan oleh pemerintah
Saya tidak tahu apa mungkin karena begitu gampang ya untuk menekan ini.
Tapi yang pasti kita lihat untuk kartu tersebut.
Kartu yang disediakan pemerintah yang akhirnya nanti akan menimbulkan sebuah transaksi yang cashless mungkin.
Dan bisa digunakan juga untuk misalnya untuk transaksi keuangan lain.
Saya rasa itu menarik sih.
Tapi memang kita harus pikirkan juga apakah masyarakat masyarakat kecil sudah paham dengan penggunaan teknologi tersebut.
Apakah masyarakat-masyarakat di perbatasan yang bisa jadi mereka pengguna
Juga tabung gas melon LPG melon tersebut bisa menggunakannya.
Karena beberapa artikel ataupun juga informasi yang saya baca bahwa pemerintah nanti mencoba agar masyarakat segmen menengah itu nanti bergeser di sini.
Ada bright gas ya, tapi yang 5,5 kilogram.
Jadi kalau kita petakan sebenarnya sederhananya begini loh.
Pemerintah ini sedang menggiring masyarakatnya.
Masyarakat yang saat ini menggunakan 17 tabung gas 3 kg.
Ataupun kita sebutnya gas melon.
Menggiring yang sebelumnya dia pemerintah menggiring untuk tidak menggunakan minyak tanah.
Dan sekarang setelah menggunakan gas ini yang disubsidi oleh pemerintah.
Pemerintah udah ngerasa terbebani karena udah mahal banget yang harus dibebankan oleh anggaran negara.
Kemudian dia akan buat bergeser sini loh.
Kalau bergeser ke tabung gas 12 kg dirasa ke segmen menengah terlalu berat.
Bahkan mereka coba geser ke sini 5,5 kg.
Dari target pemerintah tahun ini mereka bisa.
Melakukan penjualan 600 tabung.
Kalau misalnya ini pun dirasa berat.
Pemerintah masih punya solusi.
Yaitu dengan menjual gas 3 kg tapi non subsidi.
Kenapa ini terjadi?
Karena menurut Pertamina akan sulit mereka menyiapkan infrastruktur gas 5,5 kg.
Jadi pengadaan tabung 5,5 kg itu menurut Pertamina agak ribet gitu ya.
Pemerintah menyatakan, oh ya sudah kalau gitu kita pakai yang 3 kg tetap.
Tapi non subsidi harganya sekitar Rp30.000 diproyeksikan per tabung.
Jadi pilihan ada di tangan kita, di tangan ibu-ibu semua.
Di tangan Anda para penjual ataupun juga para pengusaha restoran.
Anda memilih yang mana?
Jadi semua alternatif diperbolehkan oleh pemerintah.
Ada nanti 30 ribu, apakah menurut Anda 30 ribu layak untuk kita beli?
Atau justru beli yang Bright Gas 5,5 kg saja di harga
Sekitar 57 hingga 62 ribu rupiah per tabung.
Apakah isu ini dekat dengan kita?
Saya setiap hari masak. Kemudian kita lihat juga ibu-ibu yang lain juga masak.
Ataupun setiap rumah tangga pasti masak.
Kita pasti butuh proses pengolahan untuk makan.
Ataupun kalaupun kita tidak masak, kita beli di restoran, rumah makan, atau gorengan-gorengan pinggir jalan.
Itu juga pasti membutuhkan gas.
Isu ini sangat dekat sekali dengan kita sehari-hari.
Rencana pemerintah untuk menggeser, memangkas subsidi sangat dekat dengan kocek kita.
Itu akan menambah lagi biaya hidup kita, biaya operasional hidup kita.
Per hari, per bulan, per tahun.
Jadi mengapa kita perlu tahu?
Perlu supaya kita bisa menghitung.
Bagi orang bisnis pasti dia biasa berhitung.
Berapa modal, berapa biaya produksi.
Tapi bagi kita, kita perlu tahu berapa biaya yang kita keluarkan untuk rumah tangga.

Dan kita lihat untuk biaya.
Ini untuk solusi yang coba ditawarkan oleh pemerintah, kita akan menunggu pada tahun 2017.
Dan realisasinya nanti, realisasinya akan kelihatan pada rancangan anggaran pembelanjaan dan belanja negara RAPBN pada tahun 2018.
Jadi uji cobanya di tahun 2017 nanti kita lihat.
Pemerintah akan mulai mengalokasikan subsidi gas yang lebih kecil dibandingkan tahun 2017, yaitu di tahun 2018 nanti.
Kita ke slide selanjutnya untuk melihat subsidi harga.
LPG regional ini untuk membandingkan sebenarnya apa iya kita ini yang paling mahal.
Apakah sudah saatnya kita memang menggeser ataupun memangkas subsidi?
Karena kalau dibandingkan wilayah regional, India saja kalau dirupiahkan kita lihat dia Rp5.500 per kilogram untuk gas LPG.
Lalu kita lihat Malaysia lebih tinggi lagi, 6.938.
Kemudian Thailand juga paling tinggi, Rp7.000 per kilogram untuk subsidi yang diberikan oleh.
Artinya kalau dilihat secara peta nasional kita mungkin bicara juga kan karena hampir-hampir mirip ya.
Apalagi Malaysia, Thailand, meskipun kita yang lebih mirip tuh ke Filipina.
Karena topangan untuk pertumbuhan ekonomi nasionalnya adalah belanja rumah tangga ataupun juga household spending ya.
Tapi kalau kita berbicara perbandingan, kita tuh ternyata tidak mahal-mahal banget loh. 4.250.
rp empat dua ratus lima puluh lah ya sekitar segitu karena pemerintah klaimnya rp empat tiga ratus ya
Tipis lah, sekitar hal itulah.
Ternyata tidak terlalu tinggi kok dibandingkan negara-negara lain.
Negara-negara lain tetap ternyata memberikan subsidinya.
Tapi memang kalau pemerintah kita 4.250, tapi populasinya kan gede banget.
Kalau Malaysia kan populasinya nggak sebanyak Indonesia, 250 juta jiwa.
Wajarlah pemerintah kemudian terbebani.
Tapi yang ingin kita sampaikan adalah harus ada kepastian gitu.
Ketika pemerintah berencana akan memangkas ataupun juga akan menaikkan harga, memangkas subsidi ya.
Efeknya adalah harga menjadi naik.
Kita lihat di lapangan, di dekat-dekat rumah kita jadi sulit sekali untuk mendapatkan gas melon tersebut.
Yang kita khawatirkan ada yang berspekulasi dengan rencana-rencana pemerintah.
Pemerintah harusnya lebih tegas.
Jadi kalaupun rencana nanti naik tahun 2017, ya harusnya jangan langka lah untuk ketersediaan dari gas tersebut.
Dan yang pasti semoga tidak ada pendataan yang salah terhadap sasaran subsidi pemerintah.
13,5 juta masyarakat miskin.
Harus dipastikan dapat subsidi.
Dan kemudian sekitar UKM tadi juga data UKM juga dipastikan harus mendapatkan subsidi.
Dan kita akan tunggu.
Karena setiap pemangkasan anggaran ataupun dalam hal ini adalah subsidi memiliki resiko.
Di tengah perlambatan ekonomi nasional tahun 2016, apakah ini opsi yang akan dipilih oleh pemerintah?
Atau justru pemerintah tidak punya opsi lain?